Jalur pendakian Gunung Rinjani yang dikabarkan terbakar pada Minggu hingga Senin ini masih mengeluarkan asap tebal.
Sejumlah pendaki Rinjani dari dalam dan luar negeri bergegas turun untuk menyelamatkan diri.
Asap tebal masih terlihat jelas di kaki Gunung Rinjani yang merupakan jalur pendakian.
Asap terlihat dari Sembalun Lawang, Kecamatan Sembalun, Kabupaten Lombok Timur.
Tiupan angin kencang membuat api yang membakar semak belukar dan pohon-pohon kering sejak minggu kemarin masih terjadi hingga saat ini.
Petugas dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah bersama polisi dan TNI masih berupaya memadamkan api.
Tapi tidak terlalu tebal asapnya seperti yang tadi pagi. Karena tadi pagi kita juga sempat terjebak antara pos 1 sama pos 2. Sampai sekarang ini ada 20 atau 100? Kita enggak sampai 100, mungkin sekitar 20-an lah. 20-an. Ya. Selain petugas. Selain petugas, ini porter sama guide sama tamu aja.
Saya pribadi mungkin yang belum, karena kita semua sudah turun, ada tinggal satu grup yang belum.